Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya mau langsung ke KPU, ada Komisioner KPU Pak Yulianto Sudrajat masih bergabung. Pak Yulianto,
Ya, Pak Yulianto? Ya. Oke, Pak Yulianto, ada kesan KPU meremehkan begitu ya soal gugatan Partai Prima di awal dan KPU diharapkan nanti pada saat banding ke pengadilan tinggi lebih mempersiapkan diri begitu.
Iya, pasti kita akan mempersiapkan diri sebaik-baiknya. Sebenarnya bukan meremehkan ya konteksnya.
Tetapi dalam kita kan setiap tahapan hampir.
Kita juga menghadapi sengketa-sengketa. Utamanya kan sengketa-sengketa di Bawaslu, kemudian di sengketa PTUN, bahkan nanti kalau sengketa hasil juga di Mahkamah Konstitusi.
KPU dalam kapasitas akan terus fokus juga di dalam menghadapi sengketa-sengketa yang diajukan oleh baik itu peserta pemilu dan lain-lain gitu.
Dan prinsipnya ini untuk khusus di pengadilan negeri, kita sudah mempersiapkan.
Dan sudah membahas secara khusus terkait dengan memori banding dan ini akan segera kita ajukan, segera kita sampaikan.
Kan tenggatnya 14 hari ya setelah dibacakan putusannya. Dan insya Allah minggu ini segera kita ajukan ke Pengadilan Tinggi, Mbak.
Jadi sekali lagi kami serius dan dalam pengajuan untuk banding ke pengadilan tinggi.
Kami sampaikan, Kang Saan, terima kasih atas dukungannya.
Bung Jabo, ya, salam dari saya.
Bung Jabu ini juga teman-teman aktivis, Mbak.
Aktivis saya waktu ketika di Solo, Mbak.
Pak Yulianto, terakhir KPU yakin menang ya dalam tingkat banding di Pengadilan Tinggi ya?
Oke, KPU optimis menang.
Di tingkat banding pengadilan tinggi.
Terima kasih Pak Yulianto Sudrajat, Komisioner KPU sudah bergabung pada malam hari ini.
Kita akan lanjutkan.
Saya mau putarkan ya pernyataan penting ini dari Sekjen The Ruling Party, Sekjen PDI Perjuangan, pendukung utamanya Pak Jokowi menanggapi soal putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kita dengarkan sama-sama.
Atau kita baca sama-sama nih?
Yang mencoba menggunakan kekuatan hukum sebagai alat.
Itu yang tadi disampaikan oleh Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristianto Gus Jabo.
Kalau menurut Sekjen PDI Perjuangan ada kekuatan besar yang menunggangi partai Anda.
Untuk melakukan manuver-manuver gugatan ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sehingga berujung pada putusan penundaan pemilu ini.
Kami ini kan partai baru, Mbak.
Partai baru yang sedang berupaya untuk ikut menjadi peserta.
Kan orang orangnya bukan orang orang baru di politik.
Anda kan dulu juga pernah mendukung pada 2014 mendukung siapa?
Oh, enggak ada. Oke. Enggak ada.
Nggak bergabung dalam partai ya?
Kalau kemudian ya PDIP ya, Bung Hasto ini sekjen PDIP.
PDIP ini partai berkuasa, partai pemenang pemilu.
Kalau kemudian beliau bilang ada kekuatan besar gitu loh, ya bongkar saja.
Buka saja gitu loh.
Jangan kemudian mengkambing hitamkan kami yang ingin menuntut keadilan.
Siapa kekuatannya lebih besar dari PDIP?
Nggak usah beropini, nggak usah provokasi, nggak usah mengintimidasi gitu loh.
Ini proses hukum.
Kita harus berdewasa dalam berdemokrasi, dewasa dalam berpolitik.
Kalau ada keputusan kenapa harus reaktif?
Diskusi yang ilmiah.
Jangan diisi dengan prasangka-prasangka.
Jangan diisi dengan prasangka-prasangka mistik gitu loh.
Kok begini jadinya?
Jadi kacau semua reaksioner, semua reaktif.
Mau jadi apa bangsa kita ini ke depan?
Kalau kemudian menghadapi satu putusan hukum aja.
Karu-karuan gitu loh.
Anda percaya bahwa ada operasi yang terstruktur.
Sistematif, masif, masuk ke celah hukum.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Ada kekuatan besar yang menunggangi Partai Prima?
Jangan salahkan masyarakat ya.
Mengumpulkan berbagai bukti ilmiah ya.
Ada menteri yang ngomong.
Ada ketua partai koalisi yang ngomong.
Ada kemudian pendukung yang ngomong.
Semuanya ada rangkaian yang berkaitan satu sama lain.
Bahwa Prima mungkin partai kecil.
Bukan tidak mungkin.
Suasana kebatinan Prima juga dimanfaatkan.
Apakah kemudian langsung atau tidak langsung.
Ini butuh pembuktian lain.
Tapi kita bisa melihat bahwa suasana keseriusan.
Menyelenggarakan pemilu ini memang nihil ya.
Contoh banding ini.
Tadi saya mau melanjutkan poin Kang Saan ya.
Ini untuk soal banding.
Tidak perlu terlebih dahulu memori banding.
Cukup pernyataan di depan hakim atau menyatakan.
Di pengadilan untuk banding.
Ini masih menunggu memori banding.
Memori banding ini pelengkap, tidak wajib.
Apa salahnya kemudian KPU sudah memastikan banding?
Nah, ini masih bicara soal memori.
Sudah mau mempersiapkan segala macam.
Jadi saya melihat ada suasana ya.
Yang membuat kita semua berdebar-debar.
Jadi tidak hanya Bang Jabo dan Prima sedang menuntut.
Proses yang jujur dan adil.
Kita semua menuntut itu.
Jangan-jangan ini penyakit sama yang tidak terselesaikan.
Kalaupun dikabulkan hak Partai Prima.
Untuk menjadi peserta pemilu.
Untuk ikut verifikasi administrasi dan faktual lagi.
Tapi kalau penyelenggaranya tidak fair.
Jangan-jangan nanti kalah lagi nih.
Oleh karena itu mari kita kawal bersama.
Agar pemilu ini jalan, ini perintah konstitusi.
Saya menolak setiap langkah-langkah menunda pemilu.
Periode yang dilanjutkan atau tiga periode.
Itu harusnya pernyataan keluar dari siapa itu?
Dari dulu pelin-pelan.
Patuh kepada konstitusi, tapi kemudian bersuara.
Bilang intervensi.
Enggak, bukan intervensi.
Kita harus paham ya tugas kepala negara dan kepala pemerintahan. Jamin pelaksanaan pesta.
Sejauh mana presiden bersikap secara negarawan?
Dari dulu kita nunggu.
Dia harus bicara soal saya perintahkan tidak boleh mulai hari ini.
Ada bicara soal 3 periode, tunda pemilu dan segala macamnya.
Tapi sampai hari ini beliau cuma bergerak seperti belut licin ke mana-mana.
mengayun gitu maksudnya
Harusnya tidak bicara soal patuhi konstitusi.
Toh konstitusi bisa dia ubah dengan partainya yang banyak.
Tapi mari bicara, mari kita jalankan konstitusi.
Tidak ada lagi yang boleh ngomong ini ini.
Ini bicara tampar sana sini, tapi setelah ada yang bicara tidak merasa tertampar.
Jadi betulkah presiden taat dan konstitusi?
Mari kita tunggu besok berubah lagi atau tidak.
Oke, oke, silakan tanggapannya.
Ya kan nggak sesimpel itu, Bang Ferry.
Saya yakin Bang Ferry ngerti.
SBY pernah bicara.
Antanya teman-teman di DPR, orang lagi reses.
tidak mungkin ini kenapa satu dua orang
tidak tidak kita tidak kemas sidang ya
Bukan DPR-nya.
Nggak mungkin ini satu dua orang, Bang.
Ini kalau seandainya ya kita ngikutin.

Ya Bang, logiknya itu gini, Abang pasti ngerti.
Ini kalau saya tetap mau dieksekusi, pasti ada amandemen di DPR.
Dan kalau dari situ pasti ada orkestrasinya.
Kalau pemerintahnya otoriter bisa saja.
Kok langsung nuduh pemerintah? Iya.
Kenapa presiden tidak pernah berbicara secara gamblang bahwa saya menolak semua upaya penundaan pemilu?
Seperti presiden bicara dia kecewa ada pejabat-pejabat yang.
Presiden mengajak kita untuk hal yang paling penting.
Kok kita udah nggak percaya konstitusi lagi?
kita tidak akan mencari konstitusi lagi
Presiden ngomong kalau ada orang memperpanjang pemilu dia akan merasa ditampar.
Hari ini banyak yang bicara tetapi tidak pernah presiden merasa tertampar dengan memberhentikannya jadi menteri.
Menterinya sendiri itu.
Jadi gini lah Bang, kalau
Orang paling dipercaya presiden, pembantu para presiden.
Tetapi bicara soal menunda pemilu, tiga periode, katanya presiden merasa tertampar.
Terhina dong harusnya presiden.
Nah, gini.
Tidak sama sekali orang ini tetap di jabatannya.
Soal perpanjang, perpendek, kita ngomong ideas.
Bad ideas itu nggak boleh dihukum.
Bad behavior boleh.
Dalam ketatanegaraan ini bukan upaya untuk manajemen kalbu ya.
Ini ketatanegaraan ini ada.
Konstitusi dong, presiden. Kalau
Presiden bicara konstitusi terang benerang saja.
Konstitusi, saya tidak akan melanggar konstitusi.
Sekeliling saya tidak akan melanggar konstitusi.
Dan berbicara soal pelanggaran.
tiap ditanyakan presiden
Ini seorang anggota KSP bicara pelanggaran konstitusi diam saja.
Ya makanya presiden udah ngomong.
Tadi barusan diputar, saya nggak ngerti, nggak ngelihat atau gimana.
Tapi lagi-lagi Bang, kalau tidak ada upaya ke sana, konsensus DPR nggak ada.
Tidak ada gerakan politik ke sana. Ya ini gosip aja.
Ini gosip menurut Anda?
Gosip aja dong kalau seandainya tuduhan orkestrasi.
Negeri Jakarta Pusat yang melawan konstitusi.
Proses hukum tetap berjalan.
Menurut istana, menurut Anda itu bukan sesuatu yang.
Ya, orang bicara silakan dong, Mbak Rifana. Orang bicara.
Menyampaikan pendapat, anti demokrasi, lalalalala, ke sana lagi larinya toh.
Nah, jadinya mau nggak mau kita mesti gimana?
Presiden berkali-kali ngomong, kita lagi fokus pemerintahan.
Kasih sedih juga sih kadang.
Aldo nggak ngerti antara perlindungan hak dan pelanggaran dari kewajiban.
Hak publik harus diberikan seluas luasnya.
Hak pejabat kewajibannya adalah memastikan ketertiban konstitusi.
Ini kewajiban memastikan konstitusi tidak jelas, hak orang juga dibatasi.
Loh, di mana pembatasannya?
Wah, ini Haris baru diangkat. Kan boleh.
kan boleh boleh ngomong
Kalau presiden boleh ngomong sembarangan, tetapi warga negara tidak boleh.
Haris. Barusan.
Kang Saan sebentar, saya ingin tanya ya.
Kami dapat informasi sebetulnya operasi untuk menunda pemilu itu juga ada.

Ada pihak-pihak yang menginginkan penundaan pemilu kemudian dilakukan dari legislatif masuk ke yudikatif melalui celah hukum.
Masa Kang Saan nggak dengar?
Ya gini, kalau kita ingin tahu bahwa ada kekuatan eksternal lah ya, yang bermain di kasus Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, itu sederhana aja.
Ky, Mahkamah Agung itu masuk.
Memeriksa hakim-hakim yang memutus, dan pemeriksaannya juga bukan hanya pemeriksaan atas putusan substansinya, tapi juga semua hal.
Jadi KY Mahkamah Agung seperti pernah saya sampaikan itu turun tangan untuk menangani ini semua.
kaye sedang turun tangan nih
Dan membongkar ini semua.
Apakah misalnya ini murni putusan hukum?
Atau memang ada soal lain dibalik itu.
Nah, jadi ini bisa terurai motif dari putusan ini itu ketika nanti hasil dari pemeriksaan Komisi Yudisial dan Mahkamah Agung.
Menurut saya itu yang kita hari ini perlu dorong.
Tapi kalau kekuatan besarnya juga bisa mempengaruhi KY dan juga Mahkamah Agung itu beda lagi ceritanya.
Ya kita apa ginilah.
Lakukan dulu.
Kay dan Mahkamah Agung secara cepat untuk memproses terkait dengan hakim-hakim yang ada di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Gus Jabo, selain partai Anda, menurut Anda siapa yang diuntungkan dari putusan PN Jakpus ini?
Partai Anda jelas diuntungkan, tapi masa nggak ada pihak lain yang diuntungkan?
Saya nggak peduli.
Itu bukan wewenang saya, bukan ranah saya.
Yang penting sejak awal ya.
Tujuan kita ke PN itu menuntut keadilan.
Menuntut hak politik.
Prima menjadi peserta pemilu yang pada waktu proses.
Meskipun merugikan suara 250 juta penduduk yang lain begitu ya.
Kan itu hak Partai Prima dipenuhi.
Putusan.
tapi putusan dari dua ratus lima puluh juta penduduk
Itu putusan PN-nya, itu urusan hakim.
Jangan ditanyakan ke kita gitu loh.
Itu urusan hakim gitu loh.
Sebagai partai kan harusnya mendengarkan suara rakyat juga.
Suara Rakyat boleh memilih begitu.
Tapi kalau pemilunya nggak ada kan nggak bisa ikut dipilih.
Loh, kita belum dipilih.
Kita lagi mau masuk aja dihambat.
Didolimi, dihalang-halangi gitu loh.
Gimana kita mau berkompetisi?
Jadi berpikirlah yang rasional.
Berpikirlah yang objektif. Gitu.
Jangan berprasangka di dalam merespon sesuatu.
Bangsa kita ini dewasa.
Sampai sekarang terus kita ribut, ribut, ribut gitu loh.
Kesejahteraan rakyat, demokrasi gitu loh.
Kemudian mereka nggak peduli ke sana.
Kepentingan partai sendiri semua gitu loh.
Partai baru yang mau ikut saja.
Nah, ini poin ya.
Yang dituntut Partai Prima adalah hak keperdataan partainya.
Kalau ini dituntaskan, selesai urusan.
Tapi tiba-tiba putusan meloncat.
Menjadi yang dirusak hukum publik.
Karena permohonannya di awal.
Di awal juga.
Petitumnya itu bagi saya sangat emosional.
Dan kemudian mestinya pengadilan secara bijaksana tidak mengabulkan ini.
Kalau mau kan perdataan itu begini.
Kalau haknya dirusak.
Ini saja yang diperbaiki.
Karena ini kan relasi antara yang menggugat dan tergugat.
Tiba-tiba meloncat jadi hukum publik.

Kalau pengadilan mau fair, mestinya ini dibenahi.
KPU mau fair, hak keberdataan orang secara fair juga harus dilindungi.
Kalau tidak, yang begini-begini akan terjadi terus. Saya.
Mas Ferry sejak awal posisinya adalah KPU tidak jurdil.
Terus kemudian ya kan kita sudah menuntut gitu loh.
Terus kalau kemudian tanggal 14 Desember KPU memutuskan dan tidak mencantumkan Prima di berita acara sebagai partai yang tidak ikut pemilu dan kita tidak punya legal standing untuk kepetun gitu loh.
Itu solusi untuk apa namanya? Mengembalikan hak. Mengembalikan hak apa?
Supaya kita bisa ikut, kecuali kemudian prosesnya dihentikan.
Saya mau membuktikan secara fair ya.
Kalau audit KPU itu dibuka akan kelihatan.
Primakah yang jujur atau KPU kah yang jujur?
Kalau terbuka ternyata KPU yang curang, maka haknya harus dikembalikan.
Jalurnya akan berbeda ini.
Dia akan bisa masuk di tengah jalan.
Toh Partai Umat bisa masuk tengah jalan.
Partai Prima kenapa tidak?
Sekaligus membuktikan kalau ada kecurangan kecurangan lain, KPU harus membuka dan terbuka bagi publik soal langkah langkah pilihan.
Kita sudah bicara sejak awal itu, Mbak.
Bentuk lembaga independen gitu loh.
Buka data partai politik ke publik.
Biar rakyat tahu siapa yang tidak benar.
apakah prima atau lainnya
Persoalan antara Anda dengan KPU.
Tapi yang dikabulkan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat kemudian merenggut hak rakyat 270 juta pemilih ini.
Jadi kemudian melebar menjadi.
Awal mulanya kan dari KPU yang tidak jurdil gitu loh.
Semua harus melihat ke sana dulu.
Tapi petitum Anda dari awal sejalan dengan kelompok yang ingin menunda pemilu.
Kenapa petitumnya begitu?
Semestinya kita lolos, kita tidak terloloskan.
Supaya kita bisa ikut tanggal 14 Desember KPU sudah mengumumkan kita nggak bisa.
Menurut Mbak Rifana?
Kalau Anda jadi pemimpin prima, gimana caranya?
Jadi harus berpikir objektif dong.
Melihat latar belakangnya segala macam.
Jangan kemudian karena ada isu tentang tunda pemilu, tiga periode.
Kemudian.
Haknya prima dikorbankan, didolimi gitu loh.
Ada cara lain tidak sih sebetulnya Daveri kalau misalnya ingin mengakomodasi Partai Prima di awal?
Soal proses sengketa ini sebenarnya sudah ada jalan.
Problematika Partai Prima adalah jalan jalan konstitusional yang mereka tempuh.
Yang lucu itu adalah sebenarnya begitu mereka dimenangkan sebagian.
Itu jalannya sudah terbuka, tapi ditutup lagi oleh KPU.
Bayangkan kita suruh memperbaiki.
Nah, ini yang saya bilang Bang Jabo tuh sebenarnya.
Provinsi, 13.000 anggota.
Saya memaklumi, coba memaklumi sisi emosional ini.
Ada partai yang diloloskan dengan kecurangan di 24 provinsi.
Sementara Partai Prima kemudian dikasih waktu 24 jam untuk memperbaiki.
Memang ini ada kejahatan bagi saya.
Kecurangan antara penyelenggara.
Begitu mantul ke Bawaslu.
Bawaslu bilang nebis in idem.
Padahal kasusnya beda lagi.
Tapi memang ada nuansa sangat emosional di bawah Prima.
Dan suasana emosional ini mesti kita selesaikan secara bijaksana.
Harusnya hakim tuh.
Ini bukan kami nih.
Kompetisi kami bukan ini.
Nah, ini tidak terjadi nih.
Oke, tapi siapa sih yang diuntungkan dengan petitumnya Partai Prima ini yang kemudian Gampang itu.
Yang diuntungkan adalah orang yang akan menikmati perpanjangan dari penundaan.
Oke, berarti siapa?
Ya nggak usah diterangkan lagi.
Oke, orang yang menikmati perpanjangan itu yang diuntungkan.
Salah satunya Bang Jabo yang pakai baju kotak-kotak.
Saya berkali-kali ya.
Saya berkali-kali sampaikan.
Lihat prosesnya di DPR.
Ada, buktikan aja Bang Ferry.
kan negara ini ada sistemnya bos
Coba deh istana mendorong buka sipol KPU.
Itu baru paten.
Kalau cuma dorong-dorong itu.
Saya nggak usah jauh.
Coba deh berani bilang.
Proses itu.
Dengan adanya ini siapa yang diuntungkan sih sebetulnya?
Merasa diuntungkan nggak dengan penundaan pemilu ini? Loh, gini loh.
Kita ini kan bernegara ini ada sistemnya.
Udah ada UU-nya.
Udah ada peraturannya.
PN nya juga bekerja.
Proses banding ada.
Ini kan kita nggak bisa nih liar-liar aja bicara nih.
Sesuai dengan ke mana arah pusar kita masing-masing.
Saya mau ngelanjutin.
Bad ideas itu nggak bisa dihukum.
Bad behavior bisa.
Bajunya Mbak Rifana ini dari semut nih.
Tapi kok saya paksa Mbak Rifana pakai baju dari gula misalnya kan.
Kan dikelilingi semut.
Kalau bad behavior.
Jadi bad ideas melanggar konstitusi.

loh jangan dong
Kalau seandainya mau bikin konspirasi.
Ya, bikin konspirasi nih ya.
Ya bikinlah yang konstitusional.
Jangan liar kayak gini gitu loh.
Karena kan prosesnya di DPR nggak ada.
DPR-nya juga lagi reses.
Nah, kita ini lagi nuduh apa?
Kan nggak masuk akal.
Menurut Daveri ini operasi lanjutan dari yang sebelumnya pernah digalang.
Jadi kan secara politik sudah pernah digalang.
Oleh ketum-ketum partai.
Digalang oleh Pak Luhut begitu ya.
Oleh Menteri Bahlil.
Kemudian gagal secara politik ya.
Kemudian masuk ke dalam celah hukum.
Ini operasi lanjutan nggak menurut?
Ini ilmu nalar dasar.
Kalau sudah ada premis mayor, premis minor, premis mayor.
Ini rangkaian peristiwa banyak sekali.
Tiba-tiba datang putusan ini.
Melengkapi peristiwa peristiwa itu.
Yang semua adalah lingkaran istana begitu ya.
Tadi Bang Jabus sangat emosional.
Hak kami bagaimana?
Jangan sisi emosional dari teman teman Partai Prima.
Ini sedang dimanfaatkan orang-orang.
Karena memang mereka berhak menuntut keadilan.
Jadi bagi saya kalau tahu nalar sederhana.
Ini rangkaian peristiwa semua.
Kalau di pengadilan rangkaian peristiwa ini bisa menyimpulkan.
Terjadi atau tidak terjadinya sebuah kejahatan.
Sisi emosionalnya Partai Prima dimanfaatkan oleh orang-orang.
Untuk melakukan operasi penundaan pemilu ini bagaimana?
Ya silahkan saja.
Kita kan tidak masuk ke ranah itu.
Itu kan pertempuran besar gitu loh.
Ya, yang sekarang ini kemudian menimbulkan prasangka.
Menimbulkan spekulasi spekulasi gitu loh.
Kita tuh sederhana saja kok Mbak sejak awal.
Bahwa kita ini jangan didolimi.
Ya, kita punya hak untuk ikut pemilu gitu loh.
Mestinya KPU mempermudah partisipasi politik rakyat.
Ini kan tidak gitu loh.
Hanya itu saja.
Kita ingin hak politik kita dikembalikan.
Kita ingin ikut gitu loh.
Udah, sederhana saja.
Persoalan selesai gitu loh.
Kang Saan dari DPR.
Kalau misalnya melihat terus menerus operasi ini berlangsung ya.
Operasi untuk menunda pemilu ini.
Seperti naik turun ada timbul tenggelam begitu ya.
Apakah DPR nggak khawatir bahwa kredibiliti KPU nanti akan terganggu begitu?
Akan diragukan oleh publik juga.
Ya, pertama DPR tidak terpengaruh ya dengan wacana dan sebagainya.
Selama konstitusinya tidak berubah.
Undang undang dasarnya tidak berubah.
Undang-undang pemilunya tetap.
Nggak ada konsensus berarti ya?
Di DPR untuk menggelar amandemen konstitusi ya.
Ada ya?
Sampai hari ini.
Yang kedua, semua proses terkait dengan tahapan pemilu sesuai dengan Undang Undang Nomor 7 2017 itu jalan terus.
Sekarang kita mau masuk kepada tahapan.
Pendaftaran calon.
pendaptaran calon anggota legislatif
Jadi di DPR sampai hari ini normal aja.
DPR tidak terpengaruh dengan hiruk pikuk terkait dengan soal wacana apakah tiga periode.
Apakah penundaan pemilu dan sebagainya.
Tetap fokus bagaimana semua tahapan itu berjalan dengan baik.
Dan tahapan-tahapan berikutnya juga dengan berjalan baik.
Kalau tahapan disiapkan dengan baik oleh KPU dan dilakukan secara profesional.
Maka optimisme terhadap penyelenggara akan tumbuh.
Makanya kita selalu mengingatkan agar KPU tetap profesional.
Makanya terkait dengan berbagai isu yang menerpa KPU.
Itu kita minta agar KPU sungguh sungguh untuk merespon itu semua.
Agar kredibilitas dan integritas serta kepercayaan terhadap KPU itu terjaga.
Kalau tidak terjaga, nanti orang akan pesimis dengan hasil pemilu.
Nah, itu yang menjadi persoalan.
Nanti ada distrust dari hasil pesta demokrasi kita.
Bagaimana kemudian mahasiswa melihat putusan PN Jakarta Pusat dan juga operasi ugal-ugalan menunda pemilu?
Apakah kemudian mahasiswa khawatir bahwa suara mereka nanti terancam tidak bisa dipakai pada pemilu 2024?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.